Setiap hari Mujib berangkat ke sekolah dengan berjalan kaki.
Diantar oleh ibu dan adik bungsunya Dimas, mereka menempuh perjalanan lebih dari 1 kilometer.
Untuk bersekolah, kaki Mujib hanya beralas sendal jepit.
Bukan karena sepatunya basah sehabis hujan semalam.
Tapi karena Mujib memang tak punya sepatu untuk ia pakai melangkah menimba ilmu.
Di Sekolah Dasar Negeri Ujung Tebu 3.
Kecamatan Ciomas, Kabupaten Serang, Banten ini.
Mujib hanya salah satu dari sekian banyak siswa yang tak memakai sepatu.
Di sini, punya sepasang sepatu saja sudah termasuk beruntung.
Lebih dari separuh siswa di sekolah ini sama sekali tak punya sepatu.
Karena orang tua mereka tak mampu membeli.
Kondisi ini membuat pihak sekolah harus maklum.
Bagi saya, kalau misalnya memang diharuskan.
Dan kemampuan orang tua tidak ada.
Kemungkinan anak tidak bisa sekolah.
Jadi saya memberikan kelonggaran daripada anak tidak sekolah.
Jadi lebih baik udah nggak apa-apa memakai sendal juga.
Yang penting anak sekolah.
Usai kisah Mujib yang tayang di program Berbuat Baik.
Pemerintah Kabupaten Serang dan juga Kepala Dinas Pendidikan Kabupaten Serang.
Turun tangan memberikan bantuan.
Untuk melengkapi kebutuhan siswa.
Tidak hanya itu, setelah melakukan pengumpulan donasi melalui Sahabat Baik,
Yang dilakukan sejak 8 Januari lalu.
Tim Berbuat Baik pada Kamis 27 Januari turut menyalurkan secara langsung.
Bantuan donasi berbentuk paket sepatu dan tas baru.
Setidaknya ada 200 siswa penerima manfaat donasi Sahabat Baik kali ini.
Kini Mujib dan teman-teman lainnya bisa tersenyum gembira.
Bantuan sepasang sepatu yang mereka terima mampu membuat bersemangat langkah.
Menyambut masa depan yang lebih cerah.
Tim Liputan CNN Indonesia.